Amanat Nasional yang disambut langsung oleh Ketua dan anggota Komisi Pemilihan Umum. Ah, ini Anda Eko Patrio? Mana Primus, mana Primus? Mana Pasha Ungu? Oh iya, lo enggak.
Tadi Fasa Ungu, ada Primus, ya, ada Desy Ratnasari yang sekarang kita ajak tapi daftar juga.
Di PAN Jawa Barat. Ketua Dewan Pimpinan Wilayah PAN itu perempuan, namanya Desi Ratnasari.